Komisi Pemberantasan Korupsi kembali menetapkan mantan Kepala Kantor Bea Cukai Makassar,
Andi Pramono sebagai tersangka kasus dugaan tindak pidana pencucian uang.
Kasus tersebut merupakan pengembangan dari perkara dugaan penerimaan gratifikasi.
Yang menjerat Andi Pramono.
Proses hukum terhadap Andi Pramono ini berawal dari klarifikasi laporan.
Harta kekayaan penyelenggara negara yang kemudian ditingkatkan ke penyelidikan dan penyidikan.
Hingga saat ini Andi Pramono belum ditahan.
Akan tetapi telah dicegah KPK berpergian ke luar negeri selama 6 bulan.
Terhitung mulai 15 Mei 2023 hingga 15 November 2023.
Komisi Pemberantasan Korupsi juga telah menggeledah rumah mantan Kepala Kantor Bea Cukai Makassar.
Andi Pramono di kawasan Kelapa Gading, Jakarta Utara, Senin siang.
Penggeledahan dilakukan terkait
Penyidikan aliran dana dalam perkara dugaan gratifikasi dan tindak pidana pencucian uang.
Hari ini tadi tim penyidik KPK juga melakukan penggeledahan daerah Kelapa Gading.
Ditempati oleh pihak yang terkait dengan perkara ya, tapi bukan.
Tersangka ini tadi sudah dilakukan penggeledahan dan ada indikasi.
Kami sudah temukan dokumen-dokumen terkait dengan aset itu.
Ali Fikri menyatakan tim penyidik masih terus melacak aset Andi yang diduga bersumber dari tindak pidana korupsi.
KPK membuka pintu terhadap informasi mengenai aset Andi Pramono.
Badru Zamal, Jakarta.